Sementara presiden terpilih dalam 5 tahun kepemimpinan yang akan datang punya tantangan dan punya policy yang berbeda.
Apakah nomenklaturnya akan diubah, ditambah, atau digantikan?
Tapi masalahnya nomenklatur dari pemerintahan itu selalu berbeda dan tantangan programnya juga berbeda.
Itu yang menyebabkan saya kira hampir di setiap kementerian dulu dari Ibu Mega ke Pak SBY juga ada penambahan atau ada perubahan.
Dari Pak SBY ke Pak Jokowi juga ada perubahan.
Dan apakah dari Pak Jokowi ke Pak Prabowo juga ada perubahan?
Tetapi karena setiap presiden punya masalah.
Itu yang kemudian menurut saya undang-undang kementerian itu harusnya bersifat fleksibel.
Tidak terpaku pada jumlah dan nomenklatur.
Berarti ada dorongan untuk revisi itu dari Gerindra? Ya, mungkin revisi itu dimungkinkan.
Ya, revisi itu.
Sebelum dilakukan. Kalau dari fraksi Gerindra berharapnya dari sekarang atau Perpu di era Pak Prabowo nanti dilantik? Ya, nanti kita.
Diskusi. Saya Nitya.